Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 19 dan 20 Februari.
Memutuskan untuk menurunkan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point menjadi 4,75%.
Suku bunga deposit facility juga turun sebesar 25 basis point menjadi 4%.
Dan suku bunga lending facility turun sebesar 25 basis point menjadi 5,5.
Kebijakan moneter tetap akomodatif dan konsisten dengan perakiraan inflasi yang terkendali.
Dalam kisaran sasaran, stabilitas eksternal yang aman.
Serta sebagai langkah preemptif untuk menjaga momentum pertumbuhan ekonomi domestik.
Di tengah tertahannya prospek pemulihan ekonomi global sehubungan dengan terjadinya COVID-19.
Strategi operasi moneter terus ditujukan untuk menjaga kecukupan likuiditas.
Dan mendukung transmisi bauran kebijakan yang akomodatif.
Sementara itu, kebijakan makro prudensial yang akomodatif ditempuh untuk mendorong pembiayaan ekonomi.
Finansial yang di bawah optimal dengan tetap memperhatikan prinsip kehati-hatian.
Dalam konteks ini, Bank Indonesia akan menyesuaikan ketentuan terkait perhitungan rasio intermediasi.
Makroprudensial atau RIM dengan memperluas cakupan pendanaan dan pembiayaan pada kantor kantor cabang bank.
Di luar negeri yang diperuntukkan bagi ekonomi Indonesia.
Kebijakan sistem pembayaran terus diperkuat guna mendukung pertumbuhan ekonomi.
Antara lain melalui perluasan akseptasi kris, Quick Response Code Indonesia Standard.
Serta elektronifikasi bantuan sosial pemerintah dan transaksi keuangan pemda.
Proses pemulihan ekonomi global tertahan.
Setelah COVID-19, Coronavirus Disease 2019, merebak akhir Januari.
Kesepakatan tahap satu perundingan perdagangan Amerika Serikat dan Tiongkok sempat menurunkan ketidakpastian global.
Dan meningkatkan optimisme pelaku ekonomi terhadap prospek pemulihan.

Optimisme tersebut kemudian berubah setelah terjadinya COVID-19.
Yang diperkirakan akan menekan perekonomian Tiongkok.
Dan menghambat keberlanjutan pemulihan ekonomi global setidaknya pada triwulan 1.
Hasil asesmen kami menunjukkan bahwa pengaruh dari COVID ini akan V-shape, jangka pendek turun.
Tapi kemudian akan terjadi pemulihan.
Secara keseluruhan, Bank Indonesia menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi global tahun 2025.
Dari semula 3,1% menjadi 3% dan kemudian meningkat menjadi 3,4%
Dari perkiraan semula 3,2% pada tahun.

Di pasar keuangan global, terjadinya COVID-19 telah meningkatkan risiko.
Sehingga mendorong penyesuaian aliran dana global dari negara berkembang.
Kepada aset keuangan dan komoditas yang dianggap aman.
Serta memberikan tekanan kepada mata uang negara berkembang.
perkara yang terjadi di indonesia
Pertumbuhan ekonomi Indonesia perlu terus didorong sehingga tetap berdaya tahan.
Di tengah risiko tertundanya prospek pemulihan perekonomian dunia.
Pada 2019 yang lalu, pertumbuhan ekonomi tetap baik.
Yakni 5,02%, meskipun lebih rendah dibandingkan dengan capaian tahun 2018 sebesar 5,17%.
Pertumbuhan ekonomi tersebut ditopang.
Oleh permintaan domestik yang terjaga, sedangkan kinerja ekspor menurun sejalan.
Dengan pengaruh perlambatan permintaan global dan penurunan harga komoditas pada waktu itu.
Ke depan, Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi 2020 akan lebih rendah.
Yaitu menjadi 5 sampai 5,4%.
Dari perkiraan semula 5,1 sampai 5,5%.
Dan kemudian meningkat pada tahun 2021 menjadi 5,2 sampai 5,6%.
Revisi perakiraan pertumbuhan ekonomi Indonesia ini terutama karena pengaruh jangka pendek.
Tertahannya prospek pemulihan ekonomi dunia.
Yang mempengaruhi perekonomian Indonesia melalui jalur pariwisata, perdagangan, dan investasi.
Neraca pembayaran Indonesia tetap baik sehingga menopang ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia.
Npi keseluruhan tahun 2021.
Mencatat surplus sebesar 4,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Perbaikan NPI ditopang oleh surplus transaksi modal dan finansial.
Yang meningkat sejalan dengan kinerja ekonomi Indonesia yang terjaga.
Daya tarik pasar keuangan yang besar.
Dan ketidakpastian pasar keuangan global yang meredah.
Defisit transaksi berjalan juga menurun.
dari dua sembilan puluh empat persen pdb pada tahun dua ribu delapan belas
Menjadi 2,72% PDB pada tahun 2022.
Kinerja terkini pada Januari 2020 menunjukkan.
Aliran masuk modal asing ke pasar keuangan domestik terus berlanjut.
Yang secara neto tercatat 6,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Neraca perdagangan mencatat defisit 0,86 miliar dolar Amerika Serikat.
Dipengaruhi ekspor yang belum kuat akibat kondisi global yang masih lemah.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Januari 2020 tercatat sebesar.
Setara dengan pembiayaan 7,8 bulan import.
Atau 7,5 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Jumlah cadangan devisa yang dimiliki Indonesia ini berada di atas standar.
Kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor.

Nilai tukar rupiah tetap terkendali sesuai dengan fundamental, didukung kinerja neraca pembayaran.
Pembayaran Indonesia yang tetap baik. Pada tanggal 19 Februari.
2020, rupiah secara rata menguat 0,27% dibandingkan dengan rata level Januari 2020.
Meskipun secara point to point harian melemah sebesar
meskipun secara point to point harian melemah sebesar dua puluh empat dibandingkan dengan level akhir januari dua ribu dua puluh
sulaman rupiah pada awal februari dua ribu dua puluh terutama dipengaruhi oleh sentimen pasar keuangan global terhadap covid sembilan belas
Terutama dipengaruhi oleh sentimen pasar keuangan global terhadap COVID-19.
Inflasi tetap terkendali pada level yang rendah dan mendukung stabilitas perekonomian Indonesia.
inflasi ihk pada januari dua ribu dua puluh tercatat delapan puluh empat dibandingkan dengan fl hyun wook crypto pertahanan believe
Dipengaruhi inflasi inti yang terkendali dan kelompok administer prices yang mencatat deflasi.
Sedangkan inflasi volatile food mengalami sedikit peningkatan.
Transmisi pelonggaran kebijakan moneter tetap berjalan baik dengan kecukupan likuiditas perbankan yang terjaga.
Likuiditas di pasar uang dan perbankan memadai.
Tercermin pada rerata harian volume pasar uang antar bank yang pada bulan Januari 2020 tetap tinggi.
Yaitu sebesar Rp15,12 triliun.
Serta rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga atau AL per DPK yang tetap besar.
Yaitu 20,86% pada Desember 2022.
Transmisi suku bunga ke pasar uang juga berjalan cukup baik.
Tercermin pada penurunan suku bunga buap overnight sebesar 103 basis point menjadi
Dan suku bunga JIBOR, Jakarta Interbank Offer Rate, untuk tenor satu minggu sebesar 119 basis point menjadi 5,05%.
Sejak akhir Juni 2019 sebelum penurunan BI 7 day repo pada Juli 20.
Selain itu, transmisi ke penurunan suku bunga perbankan juga berlanjut.
Stabilitas sistem keuangan tetap terjaga.
Meskipun fungsi intermediasi perbankan perlu terus menjadi perhatian dan didorong lebih lanjut.
Stabilitas sisi keuangan yang terjaga tercermin dari rasio kecukupan modal.
Capital Adequacy Ratio atau CAR di perbankan pada bulan Desember 2019 yang tinggi.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) yang tetap rendah.
Yaitu 2,53% gross atau 1,18% net.
Kelancaran sistem pembayaran baik tunai maupun non tunai tetap terjaga.
Bank Indonesia akan menyelenggarakan kegiatan Pekan Kris QR.
Indonesian Standard secara nasional pada tahun 2020.
Secara serentak di seluruh provinsi guna memperluas akses.

kedepan bank indonesia akan mencermati perkembangan ekonomi global dan domestik dalam memanfaatkan ruang bauran kebijakan yang akomodatif
Bank Indonesia akan mencermati perkembangan ekonomi global dan domestik dalam memanfaatkan ruang bauran kebijakan yang akomodatif.
Untuk menjaga tetap terkendalinya inflasi.
Dan stabilitas eksternal serta memperkuat momentum pertumbuhan ekonomi.
Koordinasi Bank Indonesia dengan pemerintah dan otoritas terkait terus diperkuat guna mempertahankan stabilitas ekonomi.
Mendorong permintaan domestik, serta mempercepat reformasi struktural, termasuk dalam memitigasi dampak COVID-19.
Bank Indonesia adalah bank sentral yang independen.
Semua kebijakan-kebijakan kita, termasuk kebijakan moneter, didasarkan kepada asesmen yang cermat.
Terhadap perkembangan prospek ekonomi baik global maupun domestik.
Dan tentu saja dengan melihat itu juga berbagai indikator baik ekonomi, keuangan maupun apa-apa yang dilangkah oleh bank sentral lain itu dilakukan assessment.
Tapi tidak kita membuat keputusan berdasarkan apa yang diputuskan oleh pihak lain.
Kita didasarkan pada assessment dan proyeksi.
Dan karena itu memang kita juga melihat arah kebijakan Fed.
Bukan mengikuti, kita melihat, memantau, dan kemudian melihat pengaruhnya terhadap ekonomi Amerika Serikat dan keuangan global.
Berdasarkan bacaan kami dan juga bacaan pasar, memang terjadi probabilitas kemungkinan.
Fed akan menurunkan suku bunga 25 basis point pada bulan September.
Skenario kami tidak memperhitungkan itu.
Kami juga melakukan assessment terhadap gangguan logistik.
Baik terhadap bagaimana eksportir Indonesia mengekspor ke China.
Perusahaan-perusahaan Tiongkok melakukan produksi maupun mengimport dari berbagai negara termasuk Indonesia.
Kami juga melihat bagaimana pengaruhnya terhadap tertundanya realisasi investasi.
Ada empat pengaruh yang kami lihat dan bagaimana meresponnya.
Adalah yang sudah terjadi.
Yaitu pengaruh pada pasar keuangan.
Kalau meningkat ketidakpastiannya, jual dulu.
Dan tentu saja sambil melihat kapan belinya.
Nah, khusus ke Indonesia memang ada investor.
Yang khususnya jangka pendek mereka menjual.
Termasuk mereka menjual kepemilikannya pada SBN.
Tapi banyak juga yang kemudian membeli.
Terbukti bid to win atau bid to cover ratio pada lelang SBN yang 7 kali lipat.
Artinya minat terhadap aset keuangan Indonesia tinggi.